HS, pria berusia 58 tahun yang sehari-hari mengajar mengaji anak-anak di sebuah yayasan.
Yang berada di kawasan Muara Baru Penjaringan, Jakarta Utara hanya tertunduk saat berada di
Mapolres Jakarta Utara, Rabu sore. Pria ini ditangkap atas dugaan mencabuli 5 anak perempuan yang
Masih berusia 8 dan 9 tahun. Menurut polisi, para korban dicabuli oleh pelaku sebanyak
2 hingga 4 kali. Tersangka membujuk korban dengan iming-iming baju baru dan uang sebesar
5 hingga 20 ribu rupiah. Tersangka yang sudah berkeluarga ini sempat melarikan diri saat
Mengetahui orang tua korban melaporkannya ke polisi pada Jumat lalu. Pelaku diancam hukuman.
Maksimal 15 tahun penjara. Saat itu pelapor atau orang tua korban ini pulang sekitar jam 10 malam.
Tetapi tidak melihat korban. Nah, kemudian pada saat itu juga korban dicari oleh orang tua.